Terus apa hubungannya?
Kita nggak boleh bersentuhan.
Karena kita tuh bukan muhrim.
Ini nggak boleh.
Itu nggak boleh.
Kayaknya yang bikin peraturan ini semua kamu deh.
Udah nggak zaman pakai air panas.
Belajar pakai air dingin.
Mentang-mentang dia bebasin aku.
Ngapain tuh bisik-bisik?
Itu barusan ngomong.
eh main air lagi
Udah ya udah.
Kok nggak balik bareng Opi sih?
Lu ngapain sih nanya-nanya?
Lu sendiri udah tahu kan?
Kalau Opi itu udah ngerjain gue.
Dan itu semua atas suruhan lo.
Lu berdua tuh emang licik tau gak?
Lo tuh salah.
Kan emang dasarnya dia emang suka sama lo.
Jadi lu mesti bersyukur tuh gue bantuin.
Lu bilang bersyukur.
Buat apa gue bersyukur buat cewek yang dibayar kayak dia?
Gue tahu dia tuh dibayar sama lo, ya kan?
Lo tuh salah.
Dia tuh bener-bener gak mau nerima bayaran dari gue.
Ya itu kan artinya.
Dia beneran sayang sama lo.
Sekarang jadi lo benar.
Ini upah untuk lo.
Karena lo udah berhasil bikin Tristan percaya.
Kalau lu bener-bener cinta sama dia.
Padahal kita kan cuma sandiwara.
Ya, untuk bikin si Rena itu.
Jadi marah-marah.
Lebih baik sekarang kamu tenang aja.
Karena aku gak bakalan deketin kamu lagi kok.
Gue ngeliat tadi, tapi tadi gue liat dia ke sana.
Oh, ke sana.
Yaudah, thank you ya.
Terus apa hubungannya?
Kalau udah ambil wudhu itu, kita nggak boleh bersentuhan.
Karena kita tuh bukan muhrim.
Ini nggak boleh, itu nggak boleh.
Kayaknya yang bikin peraturan ini semua kamu deh.
Nih udah, bagus kan?
Iya bener, itu kan Laura.
seperti yang aku bilang
Supirnya Rene udah ngasih informasi kalau Laura tinggal di rumah si Opi.
Ih, ini dicium siapa tuh?
Ih, gue pernah lihat dia ke sekolah. Kayaknya dia kakaknya Opi deh.
Berarti beneran dong.
Dia pacaran sama kakaknya Opi tuh.
Gak tau deh.
Gak sia-sia sekarang kita ngikutin si Laura.
Kita ada bahan nih buat ngancurin dia.
Aduh, Tante senang banget, Wina, ketemu sama kamu.
Terakhir kalau nggak salah waktu kamu SMP ya.
Kamu temennya Laura waktu SMP kan?
Iya, Tante. Sekarang juga kita masih temenan kok.
Kan sekarang kita satu SMA.
Iya, Tante juga tahu.
Tapi tante denger-dengar kalian sering bertengkar ya?
Enggak kok Tante.
Syukurlah kalau begitu.
Tapi ada angin apa nih kalian kemari? Hah?
Ini Tante.
Aku cuma mau ngeluarin unek-unek aku doang nih.
Oh iya Tante, kenapa sih kok si Laura akhir-akhir ini berubah ya?
Berubah apa ya?
Berubah lebih baik maksudnya?
Bukan, Tante, malah jadi tambah aneh, Tante.
Masa pacarannya sama Rangga?
Iya, Tante. Rangga yang kakaknya Opi itu loh.
Aku tuh nggak habis pikir deh, Tante.
Kok bisa ya Laura pacaran sama orang kayak gitu?
Tante, pakai cium-ciuman segala lagi.
Ih, aku jijik banget Tante ngeliat.

Tante tuh sebaiknya cepet-cepet deh kasih Laura peringatan.
Laura emang boleh, Tante, bergaul sama orang miskin.
Tapi kalau sampai dia pacaran,
Ih, nggak janji deh, Tante.
Pi, aku mau bicara, Pi, sama kamu.
Nggak perlu, udah jelas kan semuanya.
Pi, tapi aku udah tahu semuanya.
Pi.
Aku udah tahu.
Kalau kamu itu nggak nerima duit dari Wina.
Dan aku juga udah tahu kalau kamu itu.
Ya kalau aku itu bukan mata duitan.
Ya, awalnya aku berpikir kayak gitu, Pi.
Dari dulu kamu udah aku porotin.
Kamu juga suka kan sama aku?

Tuh cuma pengen balas dendam.
Kamu gak perlu dong libatin aku segala.
Aku janji aku nggak akan ngulangin kayak gitu lagi.
Pi, cuman itu aja.
Kamu gak pengen kalau kita tuh akur lagi kayak kemarin.
Kita senang-senang bareng lagi kayak kemarin.
Pi, jujur Pi, aku tuh bener-bener seneng.
Kemarin kamu tuh udah mau jalan bareng sama aku.
Kamu tetap kayak kemarin ya, Pi. Karena aku
kamu mau pulang bareng sama aku
Sama kamu. Aku sayang banget sama kamu.
Kok aku mikirin Rangga terus ya? Masa cuma gara

Aku.
Tapi kalau dia tahu dia nanti kayak makan.
Nanti dia ketawain aku, ngerjain aku.
Terus nanti aku ngerasa tersiksa gitu.
Nanti aku jatuh cinta lagi sama Rangga.
Bego, bego, bego. Nggak mungkin aku suka sama orang miskin.
Nanti apa kata Rene sama Jess?
Nanti aku diketawain.
Nggak cool lagi, nggak keren.
Aku mau ambil koran dulu.
Kayaknya koran sore udah keluar.
Aku sendiri sih, anak-anak mana?
Anak-anak lagi jualan es.
Aku nggak mau sendiri. Nanti kalau Opi datang aku dibunuh sama dia.
Opi bunuh kamu.
Terus kamu mau gimana? Mau ikut aku?
Ya iyalah naik sepeda, masa naik mobil?
Tapi sepeda aku nggak kalah enak sama mobil kamu. Tenang aja.
Ya udah, tapi jangan cepet-cepet loh.
Hmm.
tidak lebih banyak cantik banget
kayaknya mungkin ya
itu kayak sekarang
nah bagus sih